Pesawat asal Ethiopia dipaksa mendarat di Bandara Internasional Hang Nadim Batam oleh Tentara Angkatan Udara.
Pesawat asing bernomor lambung ETAVN ini terbang dari Addis Ababa menuju Hong Kong.
Pesawat Ethiopian Airlines Boeing B777F diamankan oleh pesawat tempur F-16 milik TNI AU lantaran memasuki wilayah udara Indonesia.
Pesawat berjenis kargo ini diawaki pilot dan awak kabin sebanyak 6 penumpang.
Petugas belum mengetahui jenis muatan yang diangkut oleh pesawat kargo ini.
Direktur Badan Usaha Bandara Hang Nadim Batam, Suwarso, mengatakan pesawat Ethiopia masuk wilayah Indonesia dan tidak memiliki izin untuk melintas di kawasan udara Indonesia.
Pesawat Ethiopia itu dikejar penerbang TNI dengan pesawat tempur D-16 milik TNI AU.
Senin sekitar pukul 9.32 waktu Indonesia Barat.
Pesawat dipaksa mendarat dengan memilih Bandara Hang Nadim Batam.
Rutenya yang kita monitor adalah dari Addis Abeba ke Hong Kong.
Ini memang pesawat kargo ya, Pak ya?
Ini memang pesawat kargo.
Nah, saat ini pemeriksaan dilakukan oleh siapa, Pak?
Oleh TNI AU.
sejak pukul berapa pak tadi pesawat ini disini
Tadi mendarat 09.32 waktu Indonesia Barat.